Sekjen Golkar Idrus Marham resmi dilantik sebagai Menteri Sosial menggantikan Khofifah Indar Parawansa yang maju dalam Pilgub Jatim.
Ya, kini komposisi Partai Golkar di Kabinet Jokowi JK bertambah menjadi dua kursi menteri.
Pasalnya Airlangga Hartarto juga rangkap jabatan sebagai Menteri Perindustrian dan juga Ketua Umum Golkar.
Sekjen Partai Golkar Idrus Marham resmi dilantik sebagai Menteri Sosial menggantikan Khofifah Indar Parawansa yang maju sebagai calon gubernur Jawa Timur.
Artinya, komposisi Partai Golkar di Kabinet Kerja Jokowi JK kini bertambah menjadi 2 kursi menteri.
Presiden Jokowi juga tidak mencopot Airlangga Hartarto yang rangkap jabatan sebagai Ketua Umum Beringin dan Menteri Perindustrian.
Padahal di awal pembentukan kabinetnya, Presiden sempat melarang anak buahnya rangkap jabatan di partai.
Elit Golkar membantah adanya deal politik antara Golkar dan pemerintah dengan masuknya Idrus Marham dalam kabinet.
Dasarnya pertimbangannya memang Pak Idrus memang memiliki kemampuan.
Dan Pak Presiden pasti merasa cocok Pak Idrus menjadi Menteri Sosial.
Kita tidak bisa berbicara ada deal-deal, tapi itulah yang terjadi bahwa Golkar mendapat kepercayaan untuk menduduki pada saat ini kursi Menteri Sosial.
Sementara itu PDI Perjuangan merasa Presiden Jokowi tidak mengistimewakan Golkar.
PDIP bahkan tidak merasa terancam dengan posisi Golkar yang bertambah di kabinet Jokowi JK.
Apa yang perlu dipermasalahkan?
Yang pertama ini hak prerogatif presiden.
Kemudian Presiden ingin membangun kerjasama partai-partai pendukung pemerintah yang lebih solid.
Ya kan kalau dilihat kontribusi Partai Golkar di dalam kerjasama ini kan cukup signifikan.
Karena Partai Golkar partai kedua terbesar setelah PDI Perjuangan.
Itu sebabnya wajar kalau Presiden memberikan kursi tambahan istilahnya.
Untuk fungsionaris Golkar.
Tidak ada yang perlu diributkan sebenarnya ya.
Elit Golkar mengisyaratkan masuknya Idrus dalam kabinet semakin menegaskan posisi dukungan Beringin untuk Jokowi pada Pilpres 2024.
Rifana Pratiwi, Jakarta.